Pagi saudara, bersama saya Fajri Satrio.
Kuasa hukum Vina kecewa jika polisi menyebut dua DPO Andi dan Dhani adalah fiktif.
Mereka mendesak polisi Polda Jawa Barat untuk mencari dua DPO tersebut.
Kuasa hukum Vina, Putri Maya Rumanti, bersyukur polisi telah menemukan satu DPO bernama Pegi alias Perong.
Namun kecewa saat polisi menyebut dua DPO bernama Andi dan Dhani adalah fiktif.
Tim kuasa hukum Vina meminta polisi mencari dua DPO bernama Andi dan Dhani.
Sebab dalam amar putusan pengadilan 8 tahun lalu menyebut ada 3 DPO.
Mereka juga meminta agar orang tua almarhum Eki buka suara dalam kasus ini.
Sebab kasus ini bermula dari laporan ayah almarhum Eki.
Jadi memang di dalam amar putusan.
Ya, amar putusan ini bacakan, Tan.
Saya bacakan ada beberapa barang bukti singkatnya.
Semua barang bukti tersebut di atas dikembalikan kepada penyidik Reskrim Polda Jabar.
Untuk dipergunakan dalam perkara lain, yaitu atas nama Saudara Andi, Saudara Dani, Saudara Peggy alias Perong.
Jelas ini, ada putusannya.
Jadi di dalam amar putusan ini sudah jelas sebagai DPO yang harus dicari. Dalam kurung sebagai DPO.
Siapa yang paling bertanggung jawab atas kematian Vina dan Eky?
Kalau 2 DPO itu dihilangkan.
Keluarga Pegi Setiawan sempat mendapatkan surat pemanggilan untuk Lusiana, adik kandung Pegi.
Lusiana diminta memberikan keterangan sebagai saksi kepada polisi pada Selasa 28 Mei.
Keluarga juga dimintai tanda tangan.
Ada dua buah surat dari Polda Jawa Barat yang diterima di dua waktu.
Orang tua Pegi akan berkoordinasi dengan kuasa hukumnya terkait langkah proses hukum yang akan ditempuh.
Saya juga nggak ngerti, cuma dikasih ini aja.
Katanya surat yang ini buat surat yang kemarin dikasih ke Ibu Yanti itu tidak valid.
Kapan suratnya kapan datang?
Suratnya tadi jam 6 sore.
Pegi Setiawan alias Perong, tersangka kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Yang buron selama 8 tahun membantah dirinya telah melakukan pembunuhan.
Pegi bilang ia adalah korban fitnah.
saya tidak pernah melakukan pembunuhan itu
Ketika pertama kali memperlihatkan tersangka DPO kasus pembunuhan Vina.
Pegi Setiawan, Polda Jawa Barat juga ikut menunjukkan beberapa barang bukti.
Seperti barang bukti ijazah, foto keluarga, serta dokumen-dokumen. Ini pihak media ataupun awak
Yang mendukung kelengkapan data tersangka.